Berjalan-jalan saja, Nih.
Tidak mungkin kau berbohong kepada Nini.
Tidak mungkin anak gadis secantik kau berjalan sendiri.
Kau pasti memiliki maksud dan tujuan lain.
Katakanlah kepadaku.
Aku berjanji, aku tidak akan usil kepadamu.
Percayalah kepada Nini Kamayan.
Sebenarnya ini aku ingin sekali bertemu Cadas Baju.
Kalau begitu, biarkan aku bebaskan ketiga siluman buaya itu.
Agar dia dapat membantumu untuk menemui Cadas Pacul.
Kau tunggu di sini, anak gadis.
Nini, terima kasih banyak.
Aku benar-benar berhutang budi sama
ami jangan keb lectures menos
aku akan menc prague berkata di conclusional
beda ada pencuci musuh diskusip mobile

Aku
Ke mana ia perginya?
Kepada Nimas Pawitra.
Aku harus mencarinya.
Kenapa dia berada di kamar istana Salakapura?
Tidak punya permaisuri.
Apa yang kau lihat tadi?
Kenapa kau terlihat
Seperti keheranan begitu.
Siapakah perempuan ini?
Dia perempuan istimewa.
Dia ditakdirkan oleh Dewata.
Untuk hidup kembali.
Aku dengan jelas tadi melihatnya di sana.
Ampun, Gusti Prabu.
Sudah terkubur di batu-batu di sana, Gusti.
Nimas Tirtawati baru terlahir kembali.
Dia baru menitis di muka bumi ini.
Tidak mungkin dia pergi begitu saja.
Sebelum bertemu denganku.
Aku